Seorang pengamen tersulut emosi lantaran tak terima.
Merasa diperlakukan seperti seorang pelaku tindak kejahatan.
Saat razia PMKS di kawasan Cikini Raya, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Aksi adu mulut hingga nyaris baku hantam pun terjadi.
Saat pengamen ini diamankan paksa petugas.
Lain lagi dengan yang terjadi di atas jembatan kecil Harmoni Gambir, Jakarta Pusat Sabtu lalu.
Tiga kawanan pengamen cilik ini langsung berusaha kabur saat akan diamankan petugas Satpol PP.
Sementara bocah pengamen lainnya nekat berusaha terjun ke dalam kali.
Yang ini tak kalah heboh.
Razia PMKS 24 Maret lalu diwarnai teriakan.
Saat petugas gabungan menertibkan PMKS perempatan Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Bagaimana dengan reaksi warga?
Ada yang cuek saja, ada juga yang tidak tega.
Tapi apakah kita sadar bahwa tindakan untuk mereka juga disebabkan
Oleh kita semua.
Ya, keberadaan mereka karena masih banyak pengguna jalan yang memberi sumbangan.
Nah, ini yang perlu kita tahu.
Peraturan dan ancaman PMKS berlaku juga untuk pemberi sumbangan.
Jika Anda memberi sumbangan kepada peminta-minta di jalan,
Petugas berhak menangkap Anda dengan ancaman penjara.

Jadi jangan sampai Anda dipenjara hanya karena memberi sumbangan di jalan.
Anda pernah ditangkap karena memberi uang kepada pengemis dan sejenisnya?
Iya, karena sanksi penertiban hingga saat ini lebih banyak dijatuhkan kepada pelaku PMKS.
Jika masih banyak yang memberi sumbangan, ya jelas saja keberadaan PMKS tumbuh subur di sudut kota.
Karena masih ada peluang cari uang bagi mereka.
Alasannya, kasihan, rasa kemanusiaan, dan lain sebagainya.
Selama ini yang dilakukan petugas lebih banyak ke pembinaan.
Alasannya ya karena masih ada rasa kemanusiaan.
Ya, petugas juga punya perasaan.
Namun nyatanya, pembinaan tak membuat PMKS kapok turun ke jalan.
Karena setelah selesai penertiban mereka akan kembali melanjutkan pekerjaan.
Karena masih banyak pengendara yang tidak tegaan, masih memberi uang.
Jika semua warga kompak tidak memberi kepada PMKS, bukan tidak mungkin jalan akan lebih tertib.
Dan mereka akan beralih profesi ke bidang yang lebih produktif.
Dinas Sosial sudah siap dengan serangkaian pelatihan profesi yang menambah keahlian mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.